Kerusuhan di Rutan Kabanjahe kemarin bukan hal baru di Indonesia.
Penyebabnya beragam, salah satu yang juga sudah diamini oleh Ibu Dirjen.
Adalah masalah kelebihan kapasitas yang masih belum ada solusi.
Bayangkan dari 33 kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM.
Hanya tiga wilayah saja yang diklaim rutan mereka, lapas mereka tidak overkapasitas.
Belum lagi soal perbandingan jumlah sipir dan napi.
Atau warga binaan yang tidak proporsional.
Di Indonesia, satu petugas harus mengawasi hingga 15 orang.
Ini apa kesulitannya? Mengapa tidak pernah tuntas soal ini?
Sejauh apa upaya dan usahanya?
Kita membahas malam ini bersama Pak Junaidi, Direktur Pembinaan Narapidana dan Pelatihan Kerja Produksi.
Ditjen Pemasyarakatan.
Pak Junaidi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Mas Gatot, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Pak Junaidi, kalau misalnya lihat kasus per kasus Kabanjahe,
Kemudian beberapa peristiwa sebelumnya.
Di meja ini saya sudah beberapa kali membahasnya.
Tapi sepertinya nggak pernah beres.
Jadi sebenarnya yang paling sulit untuk solusinya itu apa sebenarnya Pak Junaidi?
Kalau misalnya dilihat dari prioritasnya.
Yang sekarang harus dilakukan apa?
Begini Mbak Putri ya.
Dapatlah saya jelaskan bahwa.
Dan rutan seluruh Indonesia itu sekitar
Dan kondisi saat ini.
Untuk narapidana dan tahanan itu.
Sebanyak 267 ribu sekian ya.
Ini istilahnya bukan hanya overkapasitas.
Overcrowding itu menandakan bahwa.
Selain kelebihan muatan.
Kelebihan populasi juga.
Ada berbagai persoalan persoalan yang timbul.
Oleh karena itu salah satu kejadian yang
Uh,
Terjadi di Kabanjahe ini.
Kalau kita merunut dari kronologisnya.
Yang dilakukan itu adalah.
Merupakan satu kegiatan yang rutin.
Yang sudah biasa dilakukan.
Pada tanggal 8 itu diketemukan.
Ada 30 gram sabu.
Lalu intensitas ditingkatkan.
Untuk melakukan penggeledahan.
Pemeriksaan dan lain sebagainya oleh petugas.
Ini adalah merupakan satu bentuk.
Komitmen daripada kepala-kepala lapas.
Di seluruh Indonesia.
Di mana di
Pemasarakatan tahun 2020.
Ini yang dicanangkan oleh dirjen.
Di mana salah satunya adalah.
Wilayah bebas dari korupsi ini.
Salah satunya adalah.
Tidak adanya halinar HP, pungli dan narkoba itu.
Nah, ini mendapatkan perlawanan.
Setelah diketemukan mendapatkan perlawanan.
Yang ditemukan dari 4 orang warga binaan itu.
Dikembangkan ada dua.
Dan kemudian dikembalikan ke rutan.
Dan kemudian memprovokasi teman-temannya.
Itu merupakan satu.
Yang beberapa kali sudah dilakukan.
Dan itu kan sebenarnya klasik ya.
Maksudnya case dari sebelum-sebelumnya juga sama seperti itu.
Kemudian overkapasitas menjadi salah satu hal.
Tapi sekali lagi Pak Gatot.
Mengapa belum ada?
Solusi yang tuntas.
Karena ini seperti.
Menjadi hal yang terulang.
Terus menerus begitu.
Kalau potensi ya.
Kalau potensi rusuh.
Potensi ribut dalam kondisi overcrowding itu.
Memang selalu ada, pasti ada.
Tinggal menunggu momen.
Pemicunya apa saja gitu ya.
Nah, sekarang ini.
Ada beberapa langkah-langkah yang sudah dilakukan lah.
Oleh Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Atas perintah dari Bapak Menteri.
Redistribusi di tempat-tempat yang masih longgar.
Kita sudah lakukan.
Membangun, menambah hunian.
Ya sudah dilakukan.
Namun demikian kan.
Adanya narapidana dan tahanan.
Bukan merupakan persoalan pemasarakatan.
Tapi memang persoalan semua pihak.
Aparat penegak hukum yang lainnya.
Di mana lapas dan rutan menerima.
Mereka tahanan masuk.
Ada di dalam lapas dan rutan.
Tentu harus ada solusi secara bersama.
Tahanan utamanya dalam proses persidangan.
Mulai dari pemeriksaan kepolisian.
Kemudian peradilan itu.
Mereka tidak harus selalu ditahan.
Di rumah tahanan negara.
Karena di dalam Undang-Undang 8 tahun.
KUHAP itu ada.
Jenis-jenis penahanan itu meliputi.
Tahanan kota, tahanan rumah.
Tapi itu tidak dimanfaatkan juga gitu.
Mungkin hal inilah yang akhirnya.
Menimbulkan satu kondisi.
Di mana lapas dan rutan.
Terus saja masuk sementara pengeluarannya.
Mas Gatot, kalau dari menurut Anda.
Bermasalah sebenarnya di sini.
Iya, kalau menurut.
Saya dan penelitian dari lembaga kami.
Sekarang ada di masalah politik hukumnya.
Terkait dengan pemidanaan di Indonesia.
Karena banyak kasus yang harusnya bisa dipidana secara alternatif.
Itu pidananya penjara.
Karena memang aturan hukumnya membolehkan pidana penjara.
Dari hulunya sudah begitu ya?
Hari ini ada 76 ribu kasus narkoba.
Itu adalah pengguna statusnya.
425 42576. Kami ada datanya.
Bisa dilihat, silahkan.
Jadi beberapa negara yang sudah cukup maju ya.
Yang namanya pengguna itu pendekatannya bukan pendekatan penal.
Pendekatannya adalah pendekatan rehabilitasi kesehatan.
Nah, itu yang harusnya dilakukan oleh pemerintah.
Tapi kan kalau misalnya dari Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Kendalinya terlalu jauh.
Menteri pun kendalinya masih jauh.
Aparat penegak hukum pun masih jauh.
Keputusan undang-undang itu kan keputusan politik.
DPR harus melakukan perubahan perubahan di
Jangan setiap kasus yang ringan ya.
Konteksnya rehabilitasi ya.
Itu justru dilakukan pidana penjara.
Nah, riset kami misalnya kasus pencurian.
Dan pengguna narkoba itu penghuni lapas kedua terbesar ya?
Setelah bandarnya ya.
Betul. Yang tertinggi bandarnya 88.
Nah, ini yang.
Sebenarnya harus dicarikan solusi ya.
Bahwa ini sebenarnya bisa dicari alternatifnya.
Dengan cara tadi dari hulunya diselesaikan aturan aturan hukumnya.
Saya tidak menyalahkan aparat penegak hukum yang lain.
Karena memang aturannya ada ya.
Lalu kemudian itu ditegakkan sama mereka.
Nah, yang kedua adalah soal insentif.
Terkadang penanganan kasus narkoba itu menjadi.
Semacam insentifnya petugas.
Untuk promosi dan lain sebagainya gitu loh.
Penanganan kasus di misalnya judi ya.
Terus kemudian narkoba dan lain sebagainya itu malah promosi.
Nah, insentif ini sebetulnya harus diganti gitu loh.
Kebijakannya diganti di level aparat penegak hukum.
Jangan itu dijadikan alasan untuk promosi.
Harus ada insentif lain ya.
Kalau misalnya tertangkap narkoba.
Berapa banyak sih yang direhab misalnya.
Nah, itu menjadi insentif dari petugas gitu.
Jangan insentifnya adalah.
Berhasil untuk menahan.
Berhasil untuk memenjarakan gitu loh.
Itu yang jadi persoalan kita pada hari ini.
Dan itu kan sebenarnya tidak semata-mata domain.
Oke, domain DPR sebagai pembuat undang-undang betul.
Tapi sebenarnya kalau misalnya alternatif alternatif.
Atau tawaran solusi itu juga bisa dari Kementerian Hukum dan HAM kan?
Bisa diajukan, tapi kan ini.
Yang punya kepentingan misalnya penanganan kasus bukan hanya di Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi kan ada di kepolisian.
Terus kemudian ada di BNN ya, di kejaksaan gitu loh.
Nah, ini yang punya kepentingan.
Nah, salah satu kementerian saja tidak setuju ya.
Usulan ini akan stuck.
Tapi secara paralel masa tidak ada yang bisa dilakukan?
Kalau misalnya kita menunggu itu kan ya nggak akan beres-beres dong.
Ya, tadi kan sudah disampaikan kalau secara paralel proses pembangunan lapas misalnya.
Dari tahun 2010 itu tidak mengejar peningkatan hunian, jumlah hunian.
Pasti tertinggal dan berapa.
Pasti akan sulit ya.
Yang kita keluarkan untuk biaya pembangunan.
Nah, negara-negara misalnya Belanda dan Eropa ya, itu alternatif pidana itu sudah prioritas ya.
Prioritas di negaranya, sehingga yang namanya kasus-kasus judi ya 30 ribu, 40 ribu itu ya tidak.
Jangan dipidana gitu. Artinya kalau memang dihukum ya.
Sosial ya, atau suruh cat jalan dan lain sebagainya, itu menjadi alternatif sebenarnya agar.
Lapas rutan tidak penuh.
Kalau misalnya sudah penuh itu ya resikonya banyak ya.
Bukan hanya soal kerusuhan, tapi penyebaran penyakit dan lain sebagainya.
Ya, betul, betul.
Besar di dalam lapas. Gitu. Betul.
Yang juga menjadi tantangan sebenarnya kalau misalnya di kondisi lapas yang over kapasitas itu.
Selain ada potensi kerusuhan yang Pak Junaidi tadi katakan bisa terjadi kapan pun.
Juga ada potensi tidak bisa diawasi dengan ketat, tidak bisa diawasi dengan tepat oleh para petugas.
Karena kemudian saya kurang tahu.
tidak bisa diawasi dengan tepat oleh para petugas ya
tidak bisa diawasi dengan tepat oleh para petugas ya

Satu sipir untuk

ya kalau kita luruskan lagi ini malah lebih ya

Sedangkan kita lihat tuh negara tetangga, kita lihat negara tetangga ya. Australia perbandingannya satu petugas untuk dua orang, Brunei 1 banding 1.
Tiongkok 1 banding 3 sampai 4, Jepang 1 banding 3, Malaysia tetangga kita 1 banding 3 sampai 4 orang saja.
Jadi itu tantangan yang lain lagi yang harus dihadapi.
Nanti kita bahas ini setelah jeda ya, tetap bersama kami. Ya, kami informasikan berdasarkan
Pemasyarakatan bulan Februari 2020. Jadi tadi kami sampaikan itu mengalami overkapasitas 650%. Sekarang overkapasitasnya turun menjadi 617%, masih di angka 600.
Jadi masih sangat-sangat tinggi. Padahal sebenarnya kapasitasnya hanya 360.
Pak Junaidi, sebenarnya seberapa efektif sih pemindahan warga binaan dari satu lapas atau rutan ke tempat lain sebenarnya?
Ya sudah ada langkah.
Itu mungkin bisa membantu sementara kan, tapi long term nggak bisa kan?
Ya, itu adalah merupakan salah satu langkah langkah strategis yang kita lakukan.
Tapi ada beberapa langkah-langkah yang kemudian kita lakukan.
Sekarang ini program revitalisasi sistem penyelenggaraan pemasarakatan, kemudian juga pencanangkan resolusi pemasarakatan.
Crash program yang baru saja kami lakukan di tahun 2019.
Kita canangkan bisa mendapatkan pelayanan pemberian hak integrasi.
Apa itu maksudnya Pak?
Integrasi itu dia pembebasan bersyarat, cuti menjelang bebas, kemudian cuti bebas.
kita targetkan tujuh belas empat ratus enam puluh empat orang
464 orang.
Itu dapat kita realisasikan 20 ribu lebih 3 bulan dari bulan September, Oktober, November, Desember.
Itu dapat mengurangi yang seharusnya isi kita itu 270 ribu itu sampai turun dapat 260. Itu.
Crash program itu adalah penyelenggaraan pemberian hak integrasi tadi, pembebasan bersyarat dan seterusnya tadi.
Bagi warga binaan yang tidak terkait dengan PP 99.
Itu di bawah 5 tahun, kemudian pidana umum lainnya sudah sampai dengan 2/3 masa pidana.
rata rata berarti di bawah lima tahun ya pak
Ya, bawah 5 tahun, 2/3 masa pidananya sudah dijalani, kemudian dipermudah persyaratannya.
Kalau dia orang hilang istilahnya di lembaga masyarakat itu nggak ada keluarganya, penjaminnya adalah pembimbing kemasyarakatan.
Kemudian penelitian kemasyarakatan dengan simplifikasi yang sangat singkat, memberikan rekomendasi dia layak untuk diberikan pembebasan bersyarat.
Cuti menjelang bebas dan seterusnya itu.
Itu efektif juga.
Namun demikian, dengan masuknya terus menerus ini juga akhirnya apa yang sudah kita lakukan dengan crash program ini ya nggak nendang.
Gitu. Rata-rata sebulan masuk berapa sih Pak Junedi?
Coba kalau misalnya dari angka rata-rata.
Bisa masuk.
Kenapa kemudian mungkin Anda, kenapa Anda bertanya-tanya, kenapa kemudian saya menanyakan pemindahan warga binaan
Itu efektif atau tidak.
Karena kami punya data, kami tampilkan sekarang.
Dari 33 Kanwil Kumham di Indonesia, hanya 3 yang menyatakan tidak overkapasitas ya.
Ini ada datanya, kita lihat.
Yaitu Kalimantan Timur, oh di A juga ada.
Kalimantan Timur, oh ini.
Yang overkapasitas yang paling tinggi persentasenya di wilayah Kalimantan Timur.
Kemudian kantor wilayah DKI.
Jakarta dan juga Kanwil Riau ini paling tinggi persentasenya di.
Di Kanwil itu juga kemudian ada beberapa lapas dan rutan.
Kemudian ini dia, Kanwil Kumham yang tidak overkapasitas itu cuma 3 ternyata.
Di Yogyakarta, Maluku Utara, dan Sulawesi Barat.
Begini, kalau misalnya soal kasus kriminalitas kan sebenarnya terjadi di mana saja.
Tapi kenapa bisa itu spesifik tiga itu?
Pak Junaidi, kalau misalnya apakah sudah ada studi soal itu?
Apakah sudah ada assessment khusus?
Enggak juga, kalau kami belum melakukan itu dan tidak melakukan itu.
Karena seperti yang saya katakan tadi, bahwa yang ada di Yogyakarta, yang ada di Maluku Utara, di Sulawesi Barat gitu.
Mungkin tingkat kejahatan yang ada di sana mungkin rendah.
Namun demikian kalau kita mendistribusikan itu sudah kita lakukan.
Dari DKI ke Jawa Tengah, kemudian dari Jawa Timur ke Nusa Kambangan.
Kemudian itu dari kanwil kanwil.
sudah muter gitu ya
Sudah, sudah muter.
Tapi tetap nggak jadi solusi jangka panjang ya?
Karena ukuran daripada jumlah hunian atau kapasitas yang kami sampaikan 129 ribu di seluruh lapas dan rutan seluruh Indonesia itu.
Dengan kapasitas 267 misalnya saat ini.
Dengan kondisi 267 ribu saat ini gitu.
Mau ditaruh di mana aja ya tetap overcrowding gitu.
Karena kapasitas maksimalnya.
mulai tujuh belas sekian ya
Solusinya adalah langkah langkah yang kita lakukan itu dengan kembali ke konsep pemasyarakatan.
Di mana revitalisasi kita lakukan penyelenggaraannya.
Ada lapas super maksimum, ada lapas maksimum, medium, minimum.
Di mana itu nanti kita akan perbanyak di minimum.
Jadi mindset kita rubah.
Kalau overkapasitas menjadi masalah akan kita jadikan sumber.
Ya.
Sumber daya yang akan kita kembangkan.
Yang dia bisa produktif, dia bisa ditempatkan di luar lapas.
Di mana program asimilasi terus menerus kita lakukan.
Sehingga lapas-lapas maksimum, medium yang over kapasitas ini nanti tidak menjadi over kapasitas.
Sejatinya kan konsep lembaga pemasyarakatan kan itu.
Tapi kalau misalnya melihat apa yang terjadi yang di Banjarmasin misalnya.
Bagaimana bisa membuat program-program yang seperti itu dan bisa efektif, Pak Junaidi?
Kalau kita lihat dari kejadian ini mungkin di tahun 2017 ya ini peristiwa ini ya.
Saya pernah jadi Kakanwil di sana ini.

Over kapasitas sampai dengan 600 sekian ya.
Itu sebenarnya di bawah Bagansiapiapi, Bagansiapiapi lebih tinggi.
Lalu dibangunlah lapas Banjarbaru itu.
Itu sedikit bisa mengurangi kondisi itu.
Tapi apakah untuk menyelesaikan overkapasitas dengan cara membangun, membangun, membangun terus?
Mempercepat kapan dia akan segera bebas.
Dengan satu regulasi yang memang sudah ada.
Yaitu penyelenggaraan pemberian hak integrasi tadi.
Dia diberikan PB cepat keluar, dia diberikan CB cepat keluar.
Itu yang terus saja kita galakkan dalam kesempatan ini.
Mas Gatot, apa yang kalau misalnya.
Katakanlah pemindahan ini sebagai solusi yang sebenarnya mungkin tidak solutif ya.
Justru mungkin menimbulkan permasalahan baru di lapas tujuan.
Tapi toh ini harus dilakukan kan?
Karena memang perlu, yang kemarin kasus di Kabanjahe juga saya dapat informasi katanya juga akan dilakukan seperti itu.
Kemarin ada upaya dari pemerintah ya, dari Jokowi.
Ingin memberikan amnesti kepada para pengguna.
Sebanyak kurang lebih 21 atau 25.
Tapi sampai hari ini kan hasilnya kita belum tahu gitu loh.
Data informasinya sudah dimasukkan, tapi keputusan itu belum diambil.
Dan kita nggak tahu alasan apa ya menjadi itu tertunda.
Nah, yang concern kami adalah berapa banyak lagi cost uang rakyat yang harus digunakan untuk persoalan-persoalan yang sebetulnya tidak perlu ya.
Kita harus keluarkan gitu loh.
Misalnya tadi pengguna ya rehab aja di puskesmas ya.
Keluarganya yang menangani dan sebagainya.
Jadi biaya negara itu bisa dialihkan ke hal-hal yang penting ya.
Terus kemudian kriminal-kriminal rendah dengan hukuman 3-4 bulan yang buat apa di dalam gitu loh.
Itu costnya tinggi sekali.
Kita pernah menghitung satu orang itu biayanya itu 1,7 sampai 2,2 per bulan.
Bayangin dikalikan aja 260 ribu ya.
Berapa total biaya yang harus dikeluarkan gitu oleh negara.
Belum lagi kos ekonomi yang harus ditanggung oleh keluarga.
Pada saat misalnya tulang punggungnya dia berhenti bekerja, otomatis tidak ada penghasilan.
Tidak ada penghasilan, keluarganya tidak bisa sekolah, tidak bisa macam-macam karena ada stigma dan lain sebagainya.
Itu kan cost yang harus ditanggung oleh keluarga.
Dan menjadi beban juga buat negara nantinya gitu.
Ini yang apalagi tadi soal pembangunan ya.
Dan tadi komposisi petugas 17.000, idealnya kan harus dua kali lipatnya ya, 34.000.
Nah, berapa lagi biaya yang harus dikeluarkan untuk kepentingan pengadaan formasi karyawan baru misalnya, pegawai baru, 17.000 orang dibutuhkan.
Jadi itu yang harus dipertimbangkan oleh negara bahwa dekriminalisasi itu harus dipertimbangkan.
Jangan semua kasus itu harus di penjara gitu loh.
Kasus-kasus yang berbahaya cukup serius, yang mengancam fisik ya.
Melukai orang itu yang perlu masuk ke dalam penjara untuk dibatasi ruang geraknya.
Tapi kasus-kasus yang
Tidak ada korbannya, misalnya seperti pengguna narkoba ya.
Terus kemudian judi 50.000 rupiah.
Atau pencurian di bawah 2,5 juta itu kan harusnya bisa dipidana alternatif gitu.
Itu sebagai solusi gitu.
Dan sebenarnya saya terkait soal itu perbandingan.
Perbandingan sipir atau petugas dengan warga binaan.
Pak Junaidi, sebenarnya sekarang kan tadi sekitar 17.000 banding 260 orang itu ya.
Penambahan itu berapa banyak sebenarnya kalau misalnya per tahun?
Di 2017 itu pemerintah sudah menambah jumlah istilahnya penjaga tahanan gitu ya.
Sebanyak 17.000 ya.
Yang terbagi dari 14.000 penjaga tahanan.
Kemudian 2.000 itu pembimbing kemasyarakatan.
Kemudian 1.000 itu tenaga administratif.
Sebenarnya alhamdulillah ya dengan penambahan itu.
Sudah merupakan satu.
Usaha yang dapat mencukupi lah istilahnya.
Kalau toh dikatakan kurang kurang terus saja ya mesti kurang terus.
Tapi dalam kondisi seperti ini, optimalisasi pelaksanaan tugas dari petugas sebenarnya sangat diharapkan.
Di mana memiliki satu komitmen bahwa tugas penyelenggaraan pemasarakatan menjadi tanggung jawab kita.
Doktrin itu harus dipegang teguh.
Sehingga kalau ada penyimpangan penyimpangan dilakukan oleh petugas itu ya diberikan sanksi yang.
Bagaimana bisa optimal kalau satu petugas pegang 30 orang gitu, Pak?
Kan mekanismenya itu yang katakan tadi.
Sementara pelaksanaan tugas di pemasyarakatan itu kan hanya penjagaan.
Ada pembinaan, ada pembimbingan, ada pelayanan tahanan.
Ada berbagai macam fungsi dan tugas itu dilakukan.
Sehingga kalau petugas pengamanan itu mengawasi orang dalam satu ruangan yang terkunci gitu.
Kalau perbandingannya satu mengawasi orang dalam satu ruangan yang tertutup sebanyak 30 itu efektif juga gitu.
Kecuali kalau dia dikeluarkan terus diawasi berapa orang gitu.
Tapi pengeluaran mereka warga binaan ke masyarakat bebas untuk kepentingan asimilasi misalnya.
Melalui satu mekanisme yang sangat selektif.
Dia di assessment oleh PK.
PK itu pembimbing kemasyarakatan.
Kemudian disidangkan TPP.
Kemudian setelah dijadikan TPP dia ada penjaminnya.
Kemudian diberikan keterampilan.
Setelah terampil dia diasimilasi.
Ini adalah merupakan satu upaya revitalisasi yang akan datang ini.
Di tahun 2020 ini kami sudah mendapatkan anggaran dari pemerintah untuk mendidik 35 ribu warga binaan.
Yang terampil dan bersertifikat.
Itu sudah kita nyatakan dalam resolusi ini.
Insya Allah di tahun 2000 ini 35 ribu warga binaan kita akan memiliki keterampilan.
Kalau dia sudah terampil di lapas medium ini.
Kita akan kirim ke lapas-lapas minimum.
Dia akan berproduktif.
Malah kami canangkan juga ketahanan pangan.
Hektare yang akan kita tanami jagung bekerja sama dengan Kementerian Pertanian.
Upaya-upaya inilah sebenarnya, Mbak Putri.
Supaya lapas-lapas itu sudah tidak overcrowded.
Karena warga binaan sudah kita kirim ke lapas lapas terbuka ini.
Sambil menunggu integrasi dia.
Mendapatkan PP, CP, dan PP.
Sambil menunggu penyelesaian soal politik hukumnya tadi seperti yang Mas Gatot katakan.
Oke, kita bahas nanti lagi setelah jeda, kita jeda dulu sekarang.
Tetap di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita sudah berada sampai di segmen terakhir.
Tapi kami masih membahas soal overkapasitas yang terjadi di rutan dan juga lapas di Indonesia.
Anda yang baru bergabung, ada tiga kanwil yang kemudian dinyatakan tidak overkapasitas, yaitu DI di.
Salah satunya adalah DI Yogyakarta, Maluku Utara, dan Sulawesi Barat.
Dan beberapa solusinya tadi juga sudah dibahas.
Tapi Mas Gatot, saya ingin penasaran sebenarnya.
Yang paling visible yang bisa dilakukan itu apa sebenarnya?
Yang paling visible deh dengan kondisi saat ini.
Katakanlah misalnya yang politik hukum itu masih jauh.
Kita belum tahu apa itu negosiasinya panjang tentu saja.
Ini juga tahunnya baru tahun kedua pemerintahan, jadi kan masih sepertinya masih jauh gitu.
Ya, sebenarnya dalam konteks jangka pendek ya.
Tadi saya sudah sebutkan bahwa ada proses amnesti.
Yang diusulkan oleh pakar hukum tata negara ya kepada presiden.
Dan itu sudah sempat dibahas juga di Kementerian Hukum dan HAM.
Lalu juga pernah ada wacana gerasi dulu ya.
Dan kemarin juga sempat ada informasi juga gerasi diusulkan.
Untuk menjadi salah satu cara mengeluarkan hunian di dalam.
Nah, ini yang kewenangannya ada ya di level pemerintah pusat, dalam hal ini presiden.
Dan tinggal sebetulnya.
Kemauan aja dari kementerian lembaga ya.
Kalau misalnya Kementerian Hukum dan HAM kan jelas nih sebagai inisiator.
Tapi kan ada lembaga lain, ada BNN, ada Polri, ya, ada kejaksaan.
Itu juga harus punya persepsi yang sama ya.
Sehingga apa pada saat itu diajukan ke presiden semua setuju.
Bahwa ini untuk kepentingan bangsa ya dan negara.
Lalu juga kepentingan ekonomi juga buat negara dan masyarakat.
Sehingga ini harus diambil gitu loh jalan ini gitu loh.

Grasi atau amnesti kepada sekitar 20 ribuan pengguna itu.
Kira-kira gaduh atau tidak sih sebenarnya?
Ya, kemungkinan ya bisa gaduh.
Karena apa namanya pasti ada reaksi dari masyarakat ya.
Terus kemudian dari internal pemerintah sendiri pasti ada.
Tapi kan ini sebagai solusi ya.
Artinya kita tidak ingin anak bangsa sendiri.
Yang sebetulnya.
Bisa direhab di luar ya.
Dan tidak malah menjadi tambah rusak di dalam.
Itu bisa diselamatkan gitu loh.
Harus dipisahkan gitu loh.
Dengan orang-orang yang memang berbahaya ya.
Terus kemudian menyimpang secara perilaku dengan orang orang yang memang masih bisa direhab di luar gitu loh.
Sehingga tidak menjadi beban negara juga.
Pada saat misalnya disatukan malah belajar ya.
Yang pecandu jadi kurir.
Yang kurir jadi bandar.
Jadi bertambah besar gitu.
Maksud Anda dengan kondisi overkapasitas sekarang pembinaan itu pun juga bisa saja gagal.
Maksimal gitu loh.
Itu juga harus jadi pertimbangan pemerintah juga ya.
Jangan sampai tingkat residivis menjadi sangat tinggi.
Dikarenakan oleh overkapasitas ini gitu.
Itu juga dikhawatirkan oleh Kementerian Hukum dan HAM, Pak Junedi?
Ya, kondisi nyata yang saat ini kita hadapi overcrowding.
Kemudian juga petugas diharapkan tetap saja semangat untuk bekerja semaksimal mungkin.
Kita tidak mungkin lari dari kenyataan.
Ya, kenyataannya adalah overcrowding dan ini adalah merupakan tanggung jawab kita untuk melaksanakan tugas.
Harus kita laksanakan tugas dengan baik lah.
Saya menghimbau dan mengajak seluruh warga pemasarakatan, petugas pemasarakatan seluruh Indonesia untuk tetap semangat dengan kondisi ini.
Kalau soal pembinaan yang tidak maksimal itu?
Pembinaan yang tidak maksimal.
Oleh karena itu.
Revitalisasi penyelenggaraan pemasyarakatan kita gulirkan.
ada dasar hukumnya permain tiga puluh lima tahun dua ribu delapan belas
Ada klasifikasi super maksimum.
Sekarang itu di Nusa Kambangan sudah menjadi pilot project kita dan berhasil di sana.
Kita tempatkan yang paling berisiko tinggi di situ.
Kemudian nanti di assessment yang mendidik orang-orang yang memiliki keterampilan assessment adalah ini Pak Gatot dan kawan-kawan ini.
Pada tingkatan super maksimum dia berubah tingkah lakunya ke medium.
Maxium, diem.
Dengan cara itu, pembinaan itu hanya diselenggarakan nanti di medium.
Maksimum nggak dibina keterampilan.
Dia dibina kepribadian tok.
Di medium ini dikasih keterampilan pertukangan batu, pertanian, agrobisnis, dan lain sebagainya.
Setelah terampil, dikirimlah dia di minimum, berproduksi dia.
Dia menanam padi.
Menanam jagung.
Kemudian membuat Maybeler yang beberapa waktu lalu kita selalu pameran-pameran hasil unggulan itu.
Itu adalah mereka-mereka yang ada di situ.
Nah, tapi kan itu pilot project itu yang ideal baru hanya satu di Nusa Kambangan.
Rekaman kan Banten.
Dan ini sudah kemarin waktu kita rakornis, rapat koordinasi teknis pemasyarakatan di Nusa Kambangan.
Dilihat oleh kepala divisi seluruh Indonesia.
Dan insya Allah nanti melalui satu resolusi.
Yang kita canangkan di tahun 2020 ini nanti di seluruh kanwil-kanwil sudah melaksanakan.
Mulai sekarang ini sudah memetakan itu.
Mana-mana yang di assessment masuk super, mana yang masuk medium, masuk minimum sudah.
Tapi untuk yang saat ini yang akan dilakukan apa?
Untuk overkapasitas misalnya.
Yang saat ini akan dilakukan dan ya.
Ya, ada beberapa hal.
Pertama untuk crash program.
Yang itu terus berjalan.
Untuk bagi mereka yang melakukan tindak pidana tidak terkait dengan PP.
99. Ya, di bawah 5 tahun ya.
Di bawah 5 tahun, pidana umum.
Itu kita berikan crash program.
Menetapkan lapas ini maksimum, minimum, medium.
Kayak Banjarmasin itu nanti akan kita jadikan lapas medium dia.
Dari 2000 misalnya, 2.300 orang itu di assessment.
Itu yang akan kita pindahkan nanti.
Nah, seperti itu.
Nanti makanya kalau ini pembinaan bisa bergulir.
Lebih cepat kita keluarkan dengan hak integrasinya.
Bisa kita kirim ke minimum security untuk berproduksi.
Insya Allah tidak terasa itu overkapasitas itu.
Tidak terasa, yakinlah.
Nggak terasa overkapasitas, tapi.
Karena memang sudah ada klasifikasi.
Mana yang overkapasitas?
overkapasitas tidak ada lagi
Karena orangnya ada di luar ini.
Ya, di medium security ya menjelang.
Insya Allah lah, mohon doanya.
Berapa lama targetnya?
Ini di tahun 2018 sampai dengan 2019.
Ini 2020 itu Direktorat Jenderal Pemasyarakatan punya resolusi pemasarakatan.
Itu ada 15 item itu.
Yang pertama, komitmen untuk mewujudkan zona integritas tertujunya wilayah bebas dari korupsi, penyelenggaraan pemberian remisi, integrasi, pelatihan, rehabilitasi.
Menuju ke revitalisasi di mana klasifikasi tadi bisa diselenggarakan.
Kira-kira kapan kita melihat angka-angka ini berubah menjadi turun dan kemudian terwujud yang tadi Pak Junaidi katakan tidak ada overkapasitas?
Tahun depan, 2 tahun lagi?
Overkapasitas kan nggak bisa kita tangani sendiri.
Minimal dalam kondisi overkapasitas ini, bagaimana pemasyarakatan memanage dia, bukan menjadi problema pemasyarakatan, tetapi menjadi sumber daya untuk kita kembangkan. Itu.
Jadi mindset pemasyarakatan harus dirubah bahwa overcrowding menjadi masalah, jadikanlah itu sebagai satu solusi gitu.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Juriadi malam hari ini sudah bergabung.
Mas Gatot, terima kasih banyak sudah di CNN Indonesia.
Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kami hadirkan informasi terkait kasus kekerasan terhadap siswa sekolah terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Seorang siswa menjadi bulan-bulanan seorang guru hanya karena terlambat sekolah.
Cnn Indonesia segera kembali.